Penerapan kebijakan masuk pukul 5.30 waktu Indonesia Tengah.
Yang diterapkan Pemprov Nusa Tenggara Timur.
Bagi para siswa SMA kelas 12 maupun ASN di kantor Dinas Pemuda dan Olahraga NTT.
Menuai pro dan kontra.
Ada yang menilai kebijakan ini membebani siswa dan pekerja.
Tapi ada pula yang menganggapnya sebagai kebijakan positif.
Karena bisa membangun kedisiplinan.
Namun memang tak semua orang merupakan morning person.
Alias gampang untuk bangun di pagi hari.
Biasanya kalau paling pagi jam 7 atau jam
Aku biasanya sekitar jam 8 pagi.
Saya pagi bangun biasa subuh ya.
Ya sekitar 4.30 atau jam 4 lewat tergantung azannya gitu.
Lebih ke mood sih, moodnya lebih bagus.
Terus habis itu lebih produktif.
Ya kalau misalkan emang kita udah cukup tidur sih.
Bangun lebih pagi sih pastinya jadi lebih seger ya.
Kayak fisiknya semua kayak udah ke-recharge semua gitu sih.
Untuk mental sih ya, kita lebih tenang gitu ya.
Kalau untuk fisik tergantung kondisinya sih, Pak.
Ya, setiap orang memang memiliki kebiasaan jam bangun berbeda-beda.
Kalau kamu, biasa bangun jam berapa?
Ngumpulin nyawa dulu, ngumpulin nyawa dulu.
Aduh, susah ngumpulin nyawa kalau bangun subuh-subuh kayak gini.
Tapi katanya manfaatnya banyak.
Kalau gitu kita bangun pagi aja.
Semangat, semangat, semangat.
Ternyata, kebiasaan bangun seseorang dipengaruhi oleh jam biologis alias body clock masing-masing individu.
Body clock atau jam biologis adalah mekanisme jadwal kerja seluruh organ tubuh selama 24 jam atau sehari penuh.
Istilah kesehatannya adalah sirkadian.
Yaitu sistem yang mengatur keoptimalan organ tubuh sepanjang hari.
Dokter spesialis gizi klinik Mulyana Daya mengatakan,
Individu yang terbiasa bangun pagi.
Akan merespons oksigenasi dengan baik.
Yang akan memperlancar peredaran darah.
Dari sisi kesehatan mental, bangun pagi ternyata juga banyak manfaatnya loh.
Manfaat bangun pagi kaitannya dengan hormon tadi senang, bahagia, dopamin, endorfin.
Lalu dikaitkan dengan fokus, kognitif, self-love,
Banyak sekali hal-hal yang bisa kita dapatkan.
Lalu sempat untuk bisa.
Lebih baik lagi berolahraga di pagi hari dengan matahari yang kita dapatkan.
Membuat kita lebih berenergi dan lebih berproduktif.
Nah, kalau sudah tahu manfaatnya, lantas gimana ya biar bisa gampang bangun pagi?
Ternyata, body clock terbentuk karena kebiasaan individu itu sendiri.
Yang bisa dilatih lama-kelamaan akan bersifat otomatis.
Sehingga badan kita nanti akan menyesuaikan.
Irama sirkadiannya akan dengan sedemikian rupa.
Badan kita akan ada alarm clock-nya.
Even kita nggak pakai alarm manual atau dari handphone.
Badan kita akan bangun sendiri.
Mungkin kalau kita setting harus bangun jam 6 setiap harinya.
Kemudian jangan main gadget di malam hari.
Karena dengan adanya gadget atau aktivitas-aktivitas tertentu.
Itu juga akan merangsang apa ya, serotonin dan lain-lain.
Sehingga kita menjadi lebih bersemangat.
Akhirnya kita malah nggak bisa tidur.
Ada beberapa tips yang bisa dilakukan untuk mulai membiasakan bangun pagi.
Yang pertama, pastikan Anda memiliki motivasi dan tujuan yang jelas untuk bisa bangun pagi.
Pasang alarm dan tidurlah sebelum pukul 11 malam.
Hindari penggunaan gawai sebelum tidur, rutin berolahraga dan sarapan.
Serta saat bangun pagi, pastikan Anda mendapatkan cahaya matahari yang cukup di dalam kamar.
Nah, bagi Anda yang masih ngerasa sulit bangun pagi, yuk dicoba tipsnya.
Biar fisik dan mental kita menjadi lebih baik.
Untuk menunjang aktivitas seharian.